Aku sama sekali tidak bisa menggunakan tenaga dalam.
Berilah kami pertolongan.
Rai.
guru tangkap ini
Guru, sebaiknya kita pergi dari sini, Guru.
Kalian.
Kami sudah tidak punya harta benda lagi, Ki.
Bosan hidup kalian.
Jangan ganggu kesenangan kami.
Aku Raja Sunda.
Aku minta kalian hentikan mengganggu rakyat.
Tidak usah sok jagoan Kisanak.
Lebih baik Kisanak pergi dari sini.
Aku tidak akan berhenti.
Sebelum kalian membutuhkan.
Cari mati kamu Kisanak.
Ya.
Terima kasih Kisanak atas bantuannya.
Tapi desa kami telah hancur.
Para perampok itu sering datang ke desa kami untuk merampas.
Dan merampok harta benda kami.
Apakah pemangku wilayah kalian?
Tidak pernah memperhatikan kalian.
Saya.
Sama sekali tidak, Kisanak.
Gusti Adipati malah memihak.
Kepada pemberontak Rangga Buana.
Dan dia membiarkan para perampok itu berkeliaran.
Jangan menakut-nakuti kami.
Meminta kami untuk bergabung dengan mereka.
Jaga Dewa Batara.
Ini harus segera dihentikan.
Kisanak, tolong sampaikan kepada Prabu Siliwangi.
Keadaan ini membuat kami semakin menderita, Kisanak.
Mintalah Gusti Prabu Siliwangi.
Untuk memadamkan pemberontakan ini secepatnya.
Pesan dari kalian.
Akan aku sampaikan.
Kepada Prabu Siliwangi.
terima kasih kisanak
Aku.
Sampurasun.
Sampai.
Aku

jangan sesuai ke buddha
jangan seaduh siksanya
tidak bisa berdara sama madem
untuk semangat lehermusto

Pingsan atuh Min. Ah, Min, heh, sadar.
Ngarepotin.
Pisan ini mah.
Bagus kalian kembali.
Jangan katakan.
ketika agar jatuh keras
Malah kami terluka dalam saat menghadapi mereka.
Kenapa kalian kalah? Sehebat apa dua bocah itu?
Mereka menguasai jurus lebur.
Tidak semua orang menguasai jurus itu.
Dan tidak satupun dari bocah-bocah itu yang menguasainya.
Mereka diajarkan oleh Subang.
Subang Larang masih hidup.
Memang sehebat apa jurus lumpur bumi ini?
Jurus itu bukan jurus sembarangan.
Kali kekuatannya dari jurus lebur serayu.
Tidak usah meremehkan jurus itu.
Banyak orang binasa karena meremehkan kekuatan lawan.
Aku tidak meremehkan siapa pun, Nyai.
Justru Nyai lah yang meremehkan kekuatan.
Aku akan menyerap saripati manusia lebih banyak.
Lagi agar ilmuku mencapai puncaknya.
Mulut yang besar. Dia pikir gampang mengalahkan jurus itu.
Sama seperti ayahnya.
Aku tidak sanggup mengalahkan jurus lebur bumi.
Hei, anak kecil.
Pergi sana kalau mau pergi.
Benar mereka menguasai jurus.
Nyimas Ratu selamat.
Tidak ada kekurangan satu apa pun.
Belakangan ini banyak hal yang rumit yang terjadi di istana.
Juga ada orang yang menyusup yang menyerupai Nyimas Ratu di istana.
Sebenarnya siapa wanita tua itu?
Kenapa dia melakukan itu semua?
Dia mau membunuhku.
Dan dia sekarang menyekap Rai Kentrimanik.
Tidak hanya itu, Ibunda.
Wanita jahat itu pun berusaha untuk membunuh Raka.